Sabtu sore, Dirjen Haji dan Umroh Kementerian Agama Hilman Latief menyambut baik pernyataan Kementerian Haji dan Umroh Arab Saudi.
Mengenai kuota 1 juta untuk jemaah dari luar Arab Saudi.
Namun ia belum mengetahui pasti berapa kuota haji untuk Indonesia.
Persoalan batas usia di bawah 65 tahun pun belum ada patokan yang jelas.
Padahal, hal tersebut menentukan jemaah dapat berangkat atau tidak.
Ini saya sedang mencari tanggalnya, Pak.
Di bawah 65 itu maksudnya apa?
Kelahiran paling lambat tahun berapa?
Karena apa? Mau dihitung pas berangkat dari Indonesia, pas disuntik.
Atau pas tiba di Saudi atau pas di Arafah.

menyatakan siap untuk membantu
Kepala Badan Pengelola Keuangan Haji atau BPKH Anggito Abimanyu.
Menyatakan siap untuk membantu.
kepala badan pengelola keuangan haji atau bpkh anggito abimanyu
menyatakan siap untuk membantu
Berapapun jumlah kuota bagi Indonesia yang ditetapkan nanti,
Anggito yakin Indonesia paling siap untuk menyambut haji 2022.
Kami juga sudah menyiapkan seluruh kebutuhan keuangannya, jadi.
Kami juga menyampaikan pada Komisi 8 waktu rapat kerja.
Bahwa ini saatnya buat kita untuk bersatu, Pak.
Haji tahun ini akan dilakukan dengan ketentuan bahwa ibadah ini terbuka bagi mereka yang
haji tahun ini akan dilakukan dengan ketentuan bahwa ibadah ini terbuka bagi mereka